Ada banyak warga masyarakat yang gila bola di Indonesia.
Tapi sulit sekali mendapatkan satu tim yang terbaik yang bisa menguasai Asia Tenggara.
Mengapa Bung Toel? Ada ratusan juta warga Indonesia.
Ya kalau gila bola saya sepakat lah ya.
Misalnya 70% katanya memang doyan bola. Iya.
Tapi ukuran sepak bola sebuah negara nggak cuma passionnya aja.
Jadi yang harus dinaikin itu football environment-nya.
Lingkungan sepak bolanya yang harus dinaikin.
Kalau gilanya sudah, passionnya sudah, environmentnya dinaikin.
Environment bola itu salah satunya apa sih? Infrastruktur.
Bukan cuma stadion tempat bertanding, tapi lapangan-lapangan sepak bola yang memenuhi syarat.
Supaya anak-anak muda, anak-anak usia dini.
Sampai 13 tahun itu berlatih bola dengan cara yang benar di lapangan yang benar.
Kenyataannya kan infrastruktur lapangan kita masih banyak yang kurang bagus.
Jadi anak-anak kita banyak yang berlatih di lapangan yang kurang bagus.